Jakarta Pusat keluhkan keterbatasan alat pelindung diri atau APD untuk melaksanakan kegiatan pembersihan di beberapa titik di Jakarta.
Sulitnya mencari APD serta melonjaknya harga satuan menjadi penghambat PMI untuk melaksanakan kegiatan penyemprotan desinfektan.
Ketua PMI Jakarta Pusat Suwardi Sulaiman Sabtu siang mengeluhkan tingginya harga APD yang awalnya Rp130.000 kini melonjak hingga Rp600.000.
Meski begitu, kegiatan penyemprotan akan terus dilakukan oleh pihak PMI dan terkini ada 336 personil PMI Jakarta Pusat melakukan penyemprotan cairan desinfektan di Wisma Atlet Kemayoran yang akan dialihfungsikan menjadi rumah sakit darurat penanganan COVID-19.
Sampai hari ini kita sulit mencarinya, ya APD-nya itu.
Maka dari itu kita juga menghimbau ini kesempatan buat PMI.
Dulu kan kita dikenal dengan donor darahnya aja.
Sekarang dengan ada hikmah dari corona ini, jadi semua orang mengenal PMI, minta PMI.
Nah, perhatian KW ini sangat dimanfaatkan oleh kita dengan baik dan kita harapkan juga perhatian daripada instansi dan lain sebagainya untuk membantu kami masalah perobatannya itu yang kita butuhkan sekarang ini.
Seperti ini kan pakaian itu karena itu 600 ribu satunya, dulu cuma 130.